Aduh, gawat. Kita harus buru-buru pulang nih.
Tapi Mochi pasti gak bakal tahu kita di sini.
Sekarang tinggal Zara nih sama Rafa.
Biar kita bisa udahan.
Apa tuh?
Rafa, ada apa sih?
Bukan gak apa-apa, kita ketemu hantu serem banget.
Iya, hantunya serem banget, Li.
Nih, matanya bulat segini.
Masa sih ada hantu di sini?
Giginya panjang lagi.
Kalau nggak percaya, lihat aja sana.
Aku mah ogah, aku mainnya pulang.
Mana sih mereka tuh?
Nah, bagus ya.
Mami cariin ke mana mana bukannya pada pulang.
Nah, terus kenapa sampai sekarang belum pada pulang?
Sampai bingung Mami nyarinya.
Janji palsu ya kalian teh.
Udah, mendingan sekarang kita pulang.
Kalian mandi, abis itu makan malam, terus jangan lupa sebelum tidur sholat malam dulu.
Balangor budak teh.
Untung maminya cantik dan baik.
Eh, kita main petak umpet yuk.
Kemarin kan mainnya belum puas.
Nggak mau ah, bosen. Rafa nggak mau, nggak seru.
Ya, aku juga gak mau ah.
Emangnya kemarin kenapa sih? Kok kelihatannya Rafa sama Zara ketakutan banget?
Kak Bella kemarin gak ikut sih.
Kemarin pas kita lagi main petak umpet, kita ketemu hantu, serem banget.
Aduh, aku nggak percaya sih.
Bener, Kak, aku nggak salah lihat. Beneran, Rafa lihat sendiri.
Tanya aja sama Zara. Bener kan, Zara?
Yaudah yuk, main aja.
Tapi mainnya jangan sampai kemarin.
Kesorean, nanti kita dicariin lagi.
Gak mau, Kak.
Ya nggak sekarang lah, kita pulang dulu.
Ganti baju, pamitan sama mami kita.
Ya udah deh. Oke.
Rafa, tumben kamu ke sini. Mau main PS ya?
Kenapa PS-nya disita?
Karena aku main mulu PS-nya gadget, dianya disita.
Kan biasanya juga.
Mainnya itu suka di luar sama teman-teman.
Bang Fahri, aku takut. Takutnya hantu muncul lagi.
Serem, Rafa takut.
Ya udah kalau gitu mah.
Sekarang main PS-nya di sini.
Nanti sama Bang Fahri dikasih bonus 1 jam.
Ini Bang Fahri.
Ya udah, sok kamu lihat, pilih.
Mau main yang mana ke situ?
Ah, Adam sih, gara-gara kamu.
Kita jadi kalah kan mainnya gara-gara kamu.
Pakai kenain aku lagi.
Eh, teman-teman, kalian pada di sini.
Kita ganti permainan aja yuk. Aku udah bosen nih main gobak sodor mulu.
Emangnya kamu main apa, Bel?
Gimana kalau kita main petak umpet aja?
Kayaknya kita jangan main petak umpet lagi deh.
Nanti kayak kemarin lagi.
Udah, kalian nggak usah takut.
Kita tuh gak bakal pulang maghrib deh.
Yaudah, kita main ya, tapi jangan lama-lama.
Ya udah aku ngumpet ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.

Gara-gara hantu bertaring yang suka gangguin anak-anak di kampung ini.
Anak saya jadi nggak mau main keluar.
Maunya di rumah aja.
Iya, Bu, sama.
Anak saya juga begitu.
Anak saya itu sepulang sekolah, dia langsung masuk ke dalam rumah.
Mainnya kalau nggak mainan.
Dia itu nonton TV. Takut. Terus kita harus gimana dong?
Eh, tahu nggak ibu-ibu?
Ini semua itu gara-gara siapa?
Ini semua gara-gara Ibu Ranti.
Ibu Ranti sendiri bilang nih.
Anak-anak jangan terlalu banyak main di rumah.
Suruh bersosialisasi di luar.
Karena kalau kebanyakan main gadget nanti mata rusak bla bla bla bla bla.
Harus bersosialisasi di luar.
Dia nggak tahu aja.
Suruh banyak di luar biar sehat, banyak gerak.
Ah, kebanyakannya.
Tapi Bu Ranti teh bener juga, Bu Messi.
Biar anak-anak kita pada sehat.
Iya, bener juga ya.
Ya memang sih ada benernya di luar main agar supaya sehat.
Ya tapi kalau nanti anaknya diculik sama hantu bertaring.
Amang mau bertanggung jawab, Mang Sayur.
Masa abang harus tanggung jawab?
Abang kagak mau ah.
Tapi Bu Messi, Pak RT bilang lebih baik anak-anak main di rumah.
Daripada keluyuran gak jelas di jalan.
Lebih baik aman di rumah.

Saya lebih setuju dengan apa yang dikatakan oleh Pak RT.
Eh, tumben nih Pak RT kita otaknya lempeng.
Aduh, jalanan dong belok-belok.
Aduh, saya nggak mau deh nanti sampai si Zara itu main keluar.
Oh, yang maminya cetar banget.
Lihat kan dari atas ke bawah.
Ah, sedih banget ya kan.